Di Jakarta, Nani Darham hanya bisa tertunduk malu saat petugas menggiringnya dalam jumpa pers di Mapolda Metro Jaya.
Wanita yang pernah bermain film layar lebar Air Terjun Pengantin ini
Ditangkap petugas di sebuah apartemen di kawasan Setiabudi, Jakarta Selatan saat menunggu pembeli narkoba.
Dari pengakuan kedua tersangka yang sebelumnya diamankan.
Mereka mendapatkan barang haram tersebut dari seorang wanita berinisial ND.
Petugas mengamankan barang bukti kokain sebanyak 22,86 gram, 0,8.
Gram sabu, 9 butir pil Happy Five, dan 1 butir pil ekstasi.
Ada bandar yang memang sering mengedarkan narkotika jenis kokain ini. Dua.
Februari berhasil mengamankan dua orang pelaku di salah satu apartemen.
Salah satunya bukan public figure, pekerja.
Adalah sebagai seorang pengacara.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya, para tersangka dijerat dengan pasal 114 ayat 2.
Undang-Undang Narkotika dengan hukuman maksimal penjara seumur hidup.
Tim Liputan CNN Indonesia.